Ketua Muda Tata Usaha Negara MA menghadiri diskusi Reboan seri ke-40.
Yang diselenggarakan Pengadilan Tata Usaha Negara Bandung.
Membahas tema diferensiasi sengketa Tunmil dalam dimensi layanan peradilan.
Yang berintegritas. Diharapkan diskusi ini bisa memantik pengkajian lebih dalam.
Untuk terwujudnya politik hukum pemerintah dalam penyelesaian masalah sengketa tata usaha militer.
Diskusi Reboan menjadi agenda 3 bulanan yang dilakukan Pengadilan Tata Usaha Negara Bandung.
Untuk meningkatkan kualitas sumber daya aparatur pengadilan.
Dalam rangka meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Dihadiri oleh PTUN seluruh Indonesia secara daring.
Tema yang diangkat dalam diskusi Reboan ke-40 kali ini adalah
Diferensiasi sengketa Tunmil dalam dimensi layanan peradilan yang berintegritas.
Menyoroti tak adanya saluran dalam menangani sengketa tata usaha militer,
Sebagai keynote speaker diskusi Reboan.
Ketua Muda Tata Usaha Negara Mahkamah Agung, Dr. H. Yulius SHMH menyebut,
Sebagai negara hukum, perlindungan hak tersebut mesti ada.
Dengan mempertimbangkan asas-asas militer yang dimiliki Indonesia.
Ya, sebagai negara hukum, perlindungan hak itu harus ada.
Tapi kita kan juga harus memperhatikan kepentingan-kepentingan lain, kepentingan militer.
Sehingga kita harapkan memang.
Pihak-pihak yang berkompeten di bidang ini.
Pembuat undang-undang dan bapak-bapak kita di kalangan TNI.
Akan melakukan diskusi-diskusi mencari jalan terbaik.
Bagaimana anggota militer juga bisa memperoleh perlindungan.
Apabila hak-haknya dilanggar oleh atasannya.
Sebagai pemateri diskusi Reboan, Dirjen Badilmiltun MA,
Adanya aturan pelaksanaan.
dari Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1997 tentang Peradilan Militer.
Saya berharap diskusi ini akan menjadi bahan pijakan bagi stakeholder yang lain.
Untuk mengkaji lebih dalam sehingga akan terwujud politik hukum pemerintah.
Terkait penyelesaian masalah sengketa tata usaha militer.
Sehingga akan tercipta keadilan yang menjadi cita-cita bersama.
Diharapkan ke depannya wadah penanganan sengketa tata usaha militer dapat hadir.
Sehingga rasa ketidakadilan yang dialami masyarakat dapat diselesaikan.
Untuk itu diperlukan politik hukum, regulasi,
Serta penataan struktur organisasi oleh pemerintah.
Tim Liputan Kompas TV Bandung, Jawa Barat.